Pengendara sepeda motor ini seketika panik saat mengetahui adanya razia yang digelar aparat kepolisian lalu lintas di Jembatan Layang Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Tanpa memikirkan keselamatan diri maupun pengendara lain, pengendara motor tersebut nekat melompati trotoar jalan hingga melawan arus.
Sementara sejumlah pengendara lain hanya bisa pasrah saat ditilang petugas.
Rata-rata pengendara yang terjaring razia karena tidak menggunakan helm saat berkendara.
Kita sangat menyayangkan manakala pengendara itu sudah siap berkendara tetapi tidak melengkapi kelengkapannya, contoh dengan helm.
Hingga akhirnya manakala ada petugas di lapangan, dia sudah ketakutan, bahkan berupaya untuk muter balik.
Sangat disayangkan, dikhawatirkan terjadi kecelakaan.
Sementara razia ganjil genap yang digelar aparat Satuan Lalu Lintas Polres Metro Jakarta Pusat.
Di Jalan Salemba Raya, Jakarta Pusat pada Senin pagi tadi diwarnai aksi protes oleh sejumlah pengendara mobil.
Mereka beralasan perluasan ganjil genap dari 13 menjadi 25 titik lokasi dianggap kurang sosialisasi.
Tolong dong diinfokan sama masyarakat yang lain, nggak begini caranya.
Ini namanya kalau langsung penindakan tanpa ada peringatan, sosialisasinya kurang.
Bukan kita tidak taat hukum, Pak, semuanya taat hukum, tapi nggak begini caranya.
Dan polisi juga harusnya tahu dong. Sosialisasi itu penting banget, Pak, buat masyarakat awam terutama.
Ganjil genap memang belum tahu, Bang?
Oh, saya kira di sini enggak, makanya saya lewat sini.
Oh, nggak tahu tadi kalau jalur ini udah berlakukan ganjil genap?
Belum tahu sih saya. Gimana?
Dalam razia ganjil genap yang digelar di Jalan Salemba Raya ini, petugas mencatat sedikitnya 50 kendaraan terjaring razia.
Petugas mengimbau agar para pengendara dapat memperhatikan
Ruas jalan yang telah ditetapkan sebagai area perluasan ganjil genap.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.